Karena ketakutan saat digerebek polisi, lima penjudi cap jeki di Lumajang nekat kabur menceburkan diri ke Sungai Bondoyudo.
Empat orang pelaku judi selamat, sementara satu orang lainnya dikabarkan hilang tenggelam.
Petugas tim SAR dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah Lumajang langsung mencari keberadaan Tridi Asmoko.
Warga desa Kedungrejo, Kecamatan Rowokangkung, yang hilang tenggelam di Sungai Bodoyudo.
Tenggelamnya korban bermula saat dirinya bersama dengan empat rekannya menjadi sasaran dan penggerbekan judi di daerah Kedung Rejo Rowo Kangkung.
Karena takut tertangkap, korban dan kawan-kawannya berusaha kabur dengan terjun ke Sungai Bodoyudo.
Keempat orang berhasil selamat, sementara korban Tridi hingga kini belum ditemukan.
Diduga korban yang tak bisa berenang tenggelam ke dasar sungai.
Ketika mendekati TKP, karena melihat mobil patroli, masyarakat yang diduga pada saat itu melakukan perjudian ketakutan.
Kemudian loncat ke sungai, nyebur diri ke sungai.
Dari 5 orang, kami dapat informasi yang 4 sudah kembali ke keluarganya, satu yang belum ketemu.
Dari lokasi kejadian, polisi berhasil menyita 3 unit sepeda motor, handphone,
Polisi juga memeriksa keterlibatan korban di lokasi judi melalui sejumlah saksi.